Dewi Dianti Laberta, perempuan 37 tahun asal Kota Bumi, Lampung ini.
Tengah menanti keluarga yang ingin memesan jasanya.
Sebagai asisten rumah tangga pengganti atau ART Infal.
Di hari Lebaran nanti, ia memilih untuk tetap menjual jasanya.
Ia rela jauh dari keluarga di hari raya demi rupiah.
Saat ini, ia dan beberapa temannya sedang menunggu kepastian.
Di sebuah rumah penyalur yang berada di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Tahun ini, Dewi mendaftar menjadi tenaga ART Infal khusus menjaga lansia.
Bagi Dewi, penghasilan sebagai ART Infal lebih menggiurkan.
Karena dalam sehari bisa mendapatkan honor Rp400.000.
Dalam 10 hari, ia akan mendapat 4 juta rupiah.
Berbeda sebagai ART tetap, setiap bulannya ia mendapatkan gaji 3,5 juta rupiah.
Aku nggak pernah ngambil hal khusus impal, enggak.
Aku permanen, misalnya aku udah setahun.
Nanti banyak kan nanya, "Sus, mau infal nggak?"
Ya mau lah Bu, namanya bonus mau kan.
Bedanya kalau gaji tetap kan ya misalnya kayak aku gaji tetap 3,5 juta ya misalnya.
Impa tuh beda. Aku biasanya ditawar majikan ada 300.
Paling kecil aku bisa jadi 450, tergantung pasien yang aku rawat gitu.
Setelah Lebaran gitu.
Pemilik rumah penyalur Indonesia, Karnadi, mengaku.
Pemesan jasa ART Infal setiap tahunnya cenderung menurun.
Tahun lalu, ia menyalurkan 10 ART infal di sekitar Jabodetabek.
Tahun ini akan mengalami penurunan.
Karena para ART memutuskan tidak mudik.
Dengan alasan ingin meneruskan sebagai ART Infal di tempat kerjanya.
Karena di sana itu yang dibutuhkan ya emang tenaga-tenaga yang sudah siap kerja.

Nggak ada waktu juga Pak kalau untuk pemula ngajar di sini.
Gitu kan. Rata-rata berapa hari sih, Pak? Minimal dan maksimal.
Untuk dapat infal itu minimal 10 hari, Pak.
Minimal 10 hari, ya sampai 2 bulan biasanya paling lama.
Senada dengan Karnadi, staf LPK Sinar Mentari Cinere Depok, Jawa Barat mengakui.
Umumnya para keluarga ingin mencari ART infal yang sudah berpengalaman.
Para pelanggannya adalah majikan lama yang sudah menggunakan jasa mereka. Biasanya.
para pelanggannya adalah majikan lama dan pengguna art infal yang sudah berpengalaman
para pelanggannya adalah majikan lama dan pengguna art infal yang sudah berpengalaman

Gitu. Kalau dari ART per hari.

kalau dari art perharinya dua ratus

Terus tergantung dari nanti pekerjaan infalnya gimana gitu.
Tidak sekedar menyediakan jasa ART infal.
Para penyalur ini juga memberikan garansi.
Jika kondisi ART yang disalurkan tidak sesuai permintaan.
Akan secepatnya dicarikan penggantinya.